Personalia yang akan menerima pekerja baru ini, fresh graduate ini.
Kalau ini kan kalau rookie combine ini kan sebenarnya kan.
Pemicu bencana yang terjadi di Sumatera Barat.
Sampai mereka melunasi cicilannya atau melunasi hutangnya.
Kali bola ada di Dame Miller, playnya nggak jalan pertama. Dia nggak mau nembak juga, walaupun itu kosong.
Tindakan pelanggaran korupsi, dan ini dari aspek apa? Satu, undang-undangnya.
Bermoto karena ngerjain tugas.
Kenapa kita selalu menjadi sedikit khawatir ketika anak anak kita akan melakukan liburan?
Sudah mulai menyerang petugas, sudah merusak mobil, dan akhirnya kena gas air mata.
Susahnya habitat ikan yang dia cari, yang nelayan cari.
Kami berupaya memberikan pelayanan terbaik.
Nah, terus ke filter bubble itu juga ada lagi terkait sama bandwagon effect gitu.
Yang ngechat gue kayak, kok bisa gak sih pengen moto ini, pengen moto itu.
Agar semua bahan matang dengan sempurna.
Nggak perlu menurut gue harusnya bisa dua angka dulu.
Jadi kita nggak cukup bukti untuk menyatakan.
Berperan besar mengenalkan ajaran Islam ke etnis Tionghoa.
Kalau lu lihat catatan scrimmage nya tuh 10.
Lebih laku buat income juga gitu. Bener.
Atau aspek ekonominya ya.
Kita tahu sendiri di halftime itu Prawira tertinggal 15 poin.
Memang pemain Uzbekistan ini rata-rata main di domestik.
Makedonia dan harusnya sih bisa lolos ya.
Bukan dong, main bola itu main bola. Bukan ya?
Sebenarnya kemarin kan makin kenceng nih isu di rezim ini.
Apa ya, bermain ya.
Dan dia mau kerja keras untuk timnya juga.
Secara penampilan musim ini tuh mereka sangat menjanjikan sekali gitu.